Gue gak akan cemburu sama kalian berdua.
Kalian berdua tuh pasangan yang sangat sangat cocok.
Satu gendut, satu kang bohong.
Gue ngeliat Pom Pom sama si Laura kok gue jadi cemburu ya?
Ih, ngapain gue cemburu?
Kapan cobaan ini semua selesai?
Sampai kapan aku harus bertahan kayak gini?
Di sekolah aku selalu dihina.
Pelanggan selalu marahin aku setiap hari.
Untung aja ini bulan puasa, kalau nggak mungkin aku udah marah-marah.
Karena aku udah sabar dikasih pahala yang banyak.
Terus cobaannya jangan lama-lama.
Soalnya aku capek.
Ini diary nenek aku.
Ternyata dulu itu dia playgirl ya, punya banyak cowoknya.
Ini chipsnya banyak banget.
Cara menaklukkan cowok. Pacaran sama seseorang biar dia cemburu.
Kayaknya tipsnya oke banget tuh.
Kayaknya bakal berhasil deh.
Untuk dapat perhatian cowok yang kita suka, kita harus bikin mereka cemburu.
Lagian Glenn jelas-jelas gak suka sama aku.
Gimana caranya dong?
Dia bisa jadi sasaran aku.
Jadi pacar aku.
Maksudnya lu sama gua jadian gitu?
Eh, enak aja gak suka waktu itu aja kamu nolongin aku.
Waduh, kayaknya lu salah sangka nih.
Nih, dengerin ya.
Bukan berarti gue suka.
Ah, ntar dulu, ntar dulu.
Emangnya lu ada misi apaan sih?
Kamu ayo bantuin aku pura-pura jadi pacarku.
Eh, tapi tar dulu, tar dulu, tar dulu.
Emangnya apa sih yang harus gue lakuin?
Aduh, nanti deh ceritanya.
Pura-pura jadi pacar aku, oke? Let's go.
Gue mau dibawa ke mana sih?
Kita tuh harus cari Glenn.
Oh iya, itu Glenn.
Pom Pom, nanti kita mau ke puasa di mana?
Kalau aku sih mau buka puasanya di mana aja.
Soalnya yang penting sama kamu.
Gak usah tempat mahal.
Aku mau makan di mana aja.
Gue gak akan cemburu sama kalian berdua.
Kalian berdua tuh pasangan yang sangat sangat cocok.
Satu gendut, satu kang bohong.
Gue pindah ke sekolah ini karena gue mau cari cewek tajir.
Terus kenapa gue cemburu tadi?
Jaja sama Opi.
Bingung deh.
Apa bagusnya sih Jaja itu?
Kenapa Opi milih Jaja daripada gue?
Opi, nanti sore aku pengen ngabuburit ke mall.
Boleh, tapi aku harus ngasih tau tante aku dulu.
Eh, jangan lewat sana, lewat situ aja.
Lihat aja ya. Gue gak akan diem aja.
Ih, aduh.
Rencana pertama nggak bisa, apalagi rencana kedua.
Dia tuh gak suka sama aku.
Lu kok marah-marah nggak jelas kayak gitu sih?
Adegan pura-pura jadi pacar lu udah selesai belum?
Eh, diem ya.
Semuanya tuh gagal.
Kamu bukan pacar bohong-bohongan aku lagi.
Yang bener, Ra.
Ya, kamu semakin hari semakin cantik aja.
Apalagi kalau senyum terus ditambah ketawa.
Udah deh, nggak usah gombal ah.
Kok gombal sih? Masa pacar sendiri bilang gombal?
Nanti boleh nggak aku main ke rumah kamu?
Waktu kunjung pacar.
Emang aku kelihatan bohong?
Ya enggak.
Kalau emang kamu mau ke rumah.
Aku harus minta izin dulu sama tante aku.
Karena aku harus bilang kalau misalnya temen aku yang mau ke rumah.
Apalagi kalau cowok.
Kamu tenang aja, Yang.
Pasti tante kamu nerima aku kok.
Secara aku ini kan calon aktor top.
Pasti dia nerima kok.
Calon aktor dari mana calon aktor?
Pelawak iya, tapi pelawak yang nggak lucu.
Dapet ide gue buat kerjain si Jaja.
Mampus lu, Ja.
Aku anterin kamu sampai ke rumah ya. Iya.
gue pulang dulu ya ngantrin jaja
Gue dulu.
gue pulang dulu ya ngantrin jaja gue dulu
Sebenernya gue pengen ngajak lo.
Cuman gue sama cewek gue takut terganggu adanya lo.
Saatnya telepon bokapnya Jaja.
Pak Jaja.
pak pak jaja
Saya kering aja nggak tahu orang lagi puasa.
Hai, ini rumahnya Pak Jaja.
Hai, saya dengan Yono.
Saya tuh tinggalnya di Kompleks Kedoya Haji Muin nomor 18.
Gini, jadi majikan saya tuh dia perlu tukang cukur.
Nah, dia berani bayar mahal deh.